Bicara, Dewi. Dewi. Aku ada pengakuan. Ya, aku minta maaf kalau ini memang keterlaluan.
Aku udah ketemu sama wedding organizer.
Dan sudah minta dia persiapkan semua detail-detail.
Untuk pernikahan kita.
Termasuk gedung, tempat.
Baju pengantin, menu makan.
Semuanya yang available pada saat ini.
Aku minta maaf kalau aku tidak ngobrol sama kamu dulu.
Tapi aku udah minta banyak pilihan.
Pokoknya ini semua pilihan yang ada pada saat ini di Jakarta.
Kenapa harus sebaik ini, Mas?
Tapi aku kan pengen cepet-cepet nikahi kamu.
Kamu gak marah kan?
Sebenarnya aku nggak sabar menunjukin ke kamu nih.
Ini semuanya detail.
Detail sudah ada nih.
Ini kalau kita misalnya maunya yang bentuknya seperti ini.
Ini menu makannya semua ada.
Nah, pokoknya tuh.
Mau makeupnya seperti ini semuanya ada.
Saya rasa ini cocok.
Mau yang sederhana aja.
Ini memang pilihan-pilihannya.
Tapi aku juga pengen yang sederhana aja.
Ini bukan pernikahan pertama kita yang harus kita bikin.
Buat semua orang kan.
Tapi aku pengen banget kita punya momen yang istimewa buat kita.
Mau gedung yang ini atau terus menu makanan semuanya ada.
Pokoknya ini semua siap.
Dokter Fahri, segera ke ruangan administrasi untuk mengurus pengobatan Bu Dewi.
Wi, kamu liatin aja semuanya dulu ya.
Aku ke sana dulu ya.
Aku balik lagi.
tapi allen kamu salah
kamu hari sandial oregon aick

tidak ada warganya
Aku harus bisa membuat Dewi nggak bangun lagi.
Kalau aku nggak bisa dapatin Mas Fahri.
Maka perempuan lain gak akan bisa dapetin Mas Fahri.
Tapi gimana cara aku membawa dia keluar dari sini?
Kemudian aku buang ke sungai atau apalah.
Kok tas sama handphonenya ketinggalan?
Ini ada sesuatu yang gak beres nih.
Gak mungkin dia ninggalin handphone sama tas begini aja.
Ini pasti ini ada sesuatu.

Kita harus cari Reva. Semoga Reva gak ngejar aku ke sini. Reva, diam kamu. Kamu yang diam.
Kamu akan ditangkap sebentar lagi karena apa yang sudah kamu perbuat.
Tapi setelah kamu meninggal.
Pak, lebih baik kita berpencar.
Baik, Pak. Ayo, cepetan.
Kamu cocok di situ, Dewi.
Ada apa ini, Sus?